Berawal dari mengembangkan aplikasi Mata Kota.
Sekelompok pemuda di Surabaya mencetuskan gerakan.
Bersih-bersih masjid atau BBM.
Komunitas ini menyasar masjid-masjid di pinggiran kota.
Meski gratis, semuanya dikerjakan secara profesional.
Pagi itu, bersih-bersih masjid atau BBM mendapatkan permintaan.
Membersihkan sebuah masjid di kawasan Bung Rasi.
Daerah perbatasan Sidoarjo, Surabaya.
Empat orang kru BBM menyiapkan berbagai alat dan bahan.
Yang akan mereka gunakan.
Sebelum bergabung, para kru BBM terlebih dahulu menjalani pelatihan.
Bahan dan peralatan pun standar jasa kebersihan kantor.
Bedanya, semua jasa layanan BBM ini diberikan secara gratis.
Program ini tidak hanya digelar pada bulan Ramadan saja.
Melainkan sejak Februari 2018.
Kita nggak adanya cuma waktu Ramadan gitu.
Kita tetap operasional selama bulan-bulan biasa.
Dan ini gratis untuk seluruh masjid.
Untuk saat ini kita adanya di Surabaya.
Tapi nggak menutup kemungkinan kita juga akan ekspansi ke seluruh Indonesia gitu.
Mimpinya adalah kita bisa mewujudkan masjid.
Yang nggak hanya sekedar bersih, tapi suci.
Seluruh bagian masjid dibersihkan.
Mulai tempat wudhu, toilet, kaca jendela, dan pintu.
Sampai lantai yang berkerak pun mereka bersihkan.
Detail-detail ornamen pun tak luput dari pembersihan.
Lamanya pembersihan disesuaikan dengan besarnya masjid.
Untuk masjid yang luas, biasanya memakan waktu sampai 2 hari.
Sudah hampir 100 masjid dibersihkan.
Bukan hanya di Surabaya, gerakan BBM juga hadir di Jember, Probolinggo, dan Banyuwangi.
Gerakan yang masif ternyata mampu mengundang relawan untuk bergabung.
Relawan ini berasal dari masyarakat umum yang biasanya ikut membantu di hari-hari libur.
memang jorongan hati sih pak
Memang dorongan hati sih, Pak.
Jadi kita sendiri juga dorongan hati untuk berbuat yang lebih baik.
Berbuat yang lebih baik, yang lebih bermanfaat kepada masyarakat sekitar.
Warga dan takmir masjid pun senang dengan program ini.
Mereka berharap program ini mampu menggugah kesadaran warga sekitar.
Untuk lebih peduli terhadap kebersihan masjid mereka.
Ya, memang kami juga antusias dan apresiasi sekali.
Masalahnya kelihatannya itu sudah profesional.
Orang-orangnya, cara membersihkannya dan sebagainya itu.
Bahkan kami tadi sempat ya istilahnya tanya.
Kok pakai kertas gosok ya?
Apa ini tidak lecet keramiknya?
Oh enggak Pak, ini kertas gosoknya sudah.
Artinya itu halus, memang spesial untuk membersihkan ini, ya sudah.
Dan setelah hampir 4 jam dibersihkan, masjid bisa langsung digunakan.
Masjid menjadi bersih dan para jamaah pun nyaman beribadah.